Kita harus cepet. Dik dik mau ketemu.
Tadi waktu saya bilang mau tambah, kamu bilang oke.
Selamat siang, Bos.
Mau numpang ngamen, Bos, mencari suap nasi.
Terima kasih, Bos.
Kamu tuh mau mulai kerjanya hari ini atau besok?
Tadinya kamu yang mau, sekarang saya yang semangat. Kenapa ya?
Ya udah deh, aku sabar sabarin dulu sampai besok.
Ih, kalian kepo deh.
Kalau nggak boleh ya udah nggak apa-apa.
Ya udah, aku kasih tahu.
Barusan itu yang telpon yang punya toko sepatu, yang waktu itu aku beli sepatu.
Aku ngelamar kerja di situ.
Di daerah Malabar.
Aku tahu di situ banyak toko sepatu.
Tapi setahu aku, semua toko sepatu pinggir jalan.
Kamu yakin mau kerja di situ?
Kalau mau kerja di toko.
Kenapa nggak kerja di toko yang besar, yang bagus, atau sekalian di department store?
Mungkin karena yang punya tokonya ganteng.
Kamu tagih iuran keamanan ke pedagang, terus sama uang parkir di store ke rekening saya.
Kalau kamu cepat, waktunya masih cukup.
Beres kerja jam berapa?
Masih agak lama, jam 4 baru keluar.
Jadi ketemu hari ini?
Boleh, nanti saya kontak begitu kerjaan saya beres.
Halo. Di mana, Kang? Makan. Bisa ketemu? Bisa. Selesai saya makan. Nanti saya ketemu.
Kang Murad. Saya mau tambah lagi ya. Oke. Lotek satu lagi. Kamu nambah? Iya. Kita harus cepet.
Dik Dik mau ketemu. Tadi waktu saya bilang mau tambah, kamu bilang oke. Kapan kamu bilang? Tadi. Terus?
Selamat siang, Bos. Siang. Mau numpang ngamen, Bos. Mencari suap nasi. Ya. Terima kasih, Bos.
Terima kasih. Kok situ yang narik iuran, Kang Bro? Iya, kondisi darurat, Mas Bro. Darurat kenapa, Kang?
Bro? Si Unang sekarang udah nggak di sini. Kabur, bawa uang iuran dari pedagang, Mas Bro. Waduh.
Cirebon, Cirebon, Cirebon, Cirebon, Cirebon. Ayo satu lagi berangkat, ayo satu lagi.
jeraim jeraim jeraim
jeraim jeraim jeraim
Om.
jeraim jeraim jeraim
saya pulang dulu sakit kepala
kamu bisa helah sendiri
jerayang jerayang jerayang
jerayang jerayang jerayang
Mau ke mana, Kang Gobang?
Kelihatannya kurang sehat.
Obat manjur buat sakit kepala.
Kang Gobang mah suka nggak percaya.
Dikasih tahu sama orang tua.
Tadi aku ke rumah teman aku.
Mau nawarin kerudung.
Ke adik perempuan sama saudara perempuannya.
Lagi nggak ada.
Jadinya aku tinggal.
Biar adik perempuan.
Sama saudara perempuannya.
Mau apa enggak, beli atau enggak?
Kamu lagi di mana?
Hari ini kita ketemu enggak?
Kalau Kak Ubed udah ngecek kerudung yang dititipin ke temennya Kak Ubed.
Adik perempuan sama saudara perempuan.
Temennya Kak Ubed mau beli kerudung.
Biar sekalian Kak Ubed setor uangnya ke aku.
Ya udah tuh.
Katanya kamu jualan kerudung.